Jokowi menghimbau pendukungnya untuk mengenakan baju putih saat hari pencoblosan nanti.
Hal itu dianggap sebagai kekuatan bagi para pendukung untuk memenangkan Pilpres 2019.
Sementara oposisi mengeluarkan maklumat agar menjaga TPS untuk mengantisipasi terjadinya kecurangan. Calon Presiden nomor urut
Joko Widodo mengimbau masyarakat untuk mengenakan baju putih ketika menyalurkan suara.
Ke tempat pemungutan suara atau TPS.
Jokowi meminta masyarakatnya berbondong-bondong mengenakan baju putih ketika ke TPS untuk menggunakan hak pilihnya.
Imbauan itu dituliskan Jokowi dalam secari kertas yang disertai tanda tangan dan nama lengkapnya.
Yang diunggah di akun Twitter @jagajokowi.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional TKN Jokowi Ma'ruf Amin Ahmad Rofiq.
Membenarkan tulisan capres petahana tersebut.
Rofiq mengatakan tulisan itu merupakan kekuatan bagi para pendukung paslon 01.
dan kemenangan dalam pilpres dua ribu sembilan belas
Di sisi lain, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menerbitkan maklumat berisi arahan untuk para tim ses.
Partai pendukung, relawan, dan emak-emak.
Salah satu arahan dalam maklumat tersebut adalah meminta emak-emak membuat dapur umum.
Juru bicara BPN Andre Rosiade mengatakan maklumat tersebut intinya meminta semua pihak di kubu paslon 02 untuk menjaga TPS.
Dalam maklumat tersebut juga diarahkan agar para relawan menginap di kantor kecamatan.
Demi mengantisipasi terjadinya kecurangan.
Terkait maklumat BPN.
Untuk membuat dapur umum, TKN Jokowi Ma'ruf tidak mempermasalahkannya.
Juru bicara TKN Arya Sinulinga mempersilahkan untuk membuat dapur umum sepanjang tidak dijadikan sarana intimidasi.
Ya, imbauan menggunakan baju putih di hari pencoblosan bagi pendukung Jokowi.
Hingga ada inisiasi membuka dapur umum oleh pendukung Prabowo.
Mewarnai diskusi di ruang publik sepekan terakhir ini.
Dengan beragam tanggapan tentunya.
Tidak sedikit yang mengkhawatirkan gerakan-gerakan tersebut berpotensi.
Menimbulkan gesekan di antara pendukung di tengah tajamnya polarisasi.
Sementara semalam kita lihat para kandidat capres baik Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Dalam pernyataan terakhirnya atau closing statement justru menyampaikan pesan-pesan silaturahmi.
Dan juga menjaga tali persaudaraan.
Benarkah ada potensi gesekan yang terjadi di hari pencoblosan nanti?
Dan bagaimana para relawan kedua kubu menyikapi pesan perdamaian dari para capresnya dalam debat semalam?
Kita akan ulas malam hari ini.
Di sebelah kiri saya sudah ada Pak Muhammad Al-Khotot.
Relawan dari Prabowo Sandi.
Selamat malam Pak Alkotot.
Kabar baik, Pak?
Dan di ujung sudah ada Mas Arya Fernandes.
Selamat malam, Mas Arya.
Selamat malam, Mas.
Kita juga sudah terhubung dengan Mas Budi Aris Setiadi.
Selamat malam, Mas Budi.
Oke, belum tersambung. Tapi nanti kita akan tunggu Mas Budi juga akan bergabung bersama dengan kami di studio.
Tapi masih dalam perjalanan.
Kita akan nantikan nanti dari Projo. Berarti.
Saya ingin langsung ke Pak Alkoto terlebih dahulu.
Ini sepekan terakhir ini agak-agak cukup ramai nih Pak Alkotot.
Di antara pendukung ada imbauan pakai baju putih misalnya.
Atau ada juga dari kubu 02 membuka dapur umum, menjaga TPS dan lain sebagainya.
Saya ingin tahu dulu kalau untuk membuka dapur umum itu sebenarnya bentuk dari apa?
Apakah sebagai bentuk solidaritas kah?
Atau ada tujuan tujuan yang lain sebenarnya?
Yang pertama terkait dengan dapur umum.
Saya ini sekjen daripada Kopas Sandi.
Komando Ulama Pemenangan Prabowo Sandi.
Dari teman-teman relawannya mendukung tidak adanya itu?
Ya, kita punya program tersendiri.
Programnya apa tuh Pak?
Kita sebut dengan Subuh Akbar Indonesia.
Jadi yang pro 02 di tiap TPS kita konsolidasi.
Kira-kira 200 orang.
Kita jaga suara itu.
Supaya tidak dicuri oleh setan gundul. Ya.
Maka dari sejak sebelum subuh sudah kita woro-woro dari masjid.
Supaya mereka sholat tahajud di masjid.
Atau persiapan subuh.
Nah, kemudian kita subuh berjamaah.
Setelah subuh berjamaah kita zikir, doa, baca Quran.
Kemudian kita bacakan fatwa MUI tentang pemilu tahun 2009.
Kemudian kita doa agar mendapatkan pemimpin yang soleh.
Wakil rakyat yang amanat.
Nah, setelah sarapan pagi sholat duha.
Bareng-bareng jalan ke TPS 200 orang itu.
Nah, setelah itu.
Itu 200 orang per TPS atau bagaimana?
Per TPS 200 orang?
Se-Indonesia dong artinya?
Imbauan ini.
Iya, himbauan itu kan kepada pendukung.
Dua di tiap TPS.
Putihkan ini maksudnya apa?
Dalam bentuk baju.
Ya, bajunya putih.
Karena sholat subuh dulu kan.
Sholat subuh pakaiannya putih-putih.
Kemudian datang ke TPS.
setelah sholat subuh nggak pulang
Karena kita ingin jaga suara kita.
Supaya jangan diambil setan gundul tadi gitu.
Artinya ada kecurigaan bahwa akan ada setan gundul yang mengambil suara.
Kemarin kan sudah 400 ribu amplop itu.
Yang ketemu itu.
Siapa itu namanya itu kan.
Nah, yang isinya walaupun 20 ribuan.
Itu kan bisa mempengaruhi.
Karena ini menurut undang undang pemilu kan termasuk suap.
Dan menurut hadis Nabi.
Itu juga termasuk suap.
Laknatullah ala rasul murtasi. Ya, Allah melaknat orang yang menyuap dan yang disuap.
Nah, ini berarti perbuatan yang haram.
Dalam kedatangan kami.
Dalam apel siaga.
Baik 1 Maret maupun 31 Maret tadi.
Kami menegaskan bahwa umat Islam.
Mengikuti pemilu bersih yang diadakan oleh KPU.
Dengan kesadaran agama.
Jadi kita gunakan agama sebagai dorongan untuk mengikuti.
Jadi ada putihkan TPS gitu kira-kira ya.
Sudah tersambung lewat sambungan telepon.
Sambil kita nantikan nanti sampai ke studio.
Mas Budi Aris Setiadi dari Projo.
Mas Budi, selamat malam.
Baik, Mas Budi.
Kalau di
Dua pendukungnya.
Tadi kita sudah bicara banyak.
Bahwa akan ada gerakan putihkan TPS.
Untuk menjaga suara dan lain sebagainya.
Yang kami tahu juga Pak Jokowi meminta pendukungnya.
Untuk mengenakan baju putih.
Begitu di hari pencoblosan.
Pertanyaan yang sama juga.
Saya tanyakan kepada Mas Budi.
Ini sebenarnya bentuk apa?
Penyeragaman saja kah?
Atau ada tujuan tujuan yang lain sebenarnya?
Menyimbolkan dirinya dengan baju putih.
Jadi memang itu identik.
Baju putih itu identik dengan Pak Jokowi.
Dan bekerja nyata.
Itu makanya disimbolisasi lewat pakai baju putih.
Dan menurut hemat kami.
Kalaupun terjadi kesamaan.
Sama-sama pakai baju putih.
Pemilu ini menyatukan bangsa.
Karena putih itu bukan.
Kalau Pak Jokowi kampanye di
Bahwa baju putih ini kan murah.
Rakyat bisa pakai.
Dibanding pakai jas.
Memangnya selama ini ada.
Putih itu simbolisasi kelompok tertentu.
Misalnya disimbolisasi oleh kelompok tertentu.
Kami terus terang.
Bukan merah ya Mas Budi ya.
Itu bisa dilihat dari semua visualisasi.
Termasuk relawan Pak Jokowi.
Sebagian besar.
Dengan baju putih.
Tapi ada tidak misalnya tujuan-tujuan
Misalnya politik yang.
Untuk bisa menggerakkan massa.
Misalnya dengan semangat menggunakan baju putih.
Gitu di hari pencoblosan.
Atau seperti apa?
Pemilu ini kan arena.
Biarkan rakyat bergembira di.
Jadi kami memaknai pemilu 2019 ini.
Sebagai arena kegembiraan rakyat.
Karena itu biarlah rakyat bergembira.
Ini kan kontestatif.
Mecah belah bangsa.
Tadi kalau Pak Alkotot katakan.
Ada gerakan sholat subuh.
Kalau kemeja putih ini apa?
Apakah untuk selebrasi saja?
Atau ada juga tujuan?
Menjaga suara atau apa?
Kami mencermati secara serius.
Proses pemilihan umum.
Khususnya di TPS.
Di seluruh Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke. Dengan.
Dengan penuh seksama.
Kami tidak ingin.
Siapa seorang pun dari setiap warga negara.
Karena itu juga kami menghimbau KPU.
Untuk mempermudah proses.
Jangan sampai ada warga negara.
Yang tidak bisa mencoblos.
Baik, Mas Budi.
Sambil kita tunggu di studio.
Kalau begitu melihat.
Yang terjadi sepekan ini ya.
Kita belum bahas soal.
Bagaimana kemudian pesan pesan perdamaian.
Dan juga Pak Jokowi semalam.
Membedah bagaimana kemudian.
Di hari pencoblosan.
Dengan ada simbol putih.
Gerakan sholat subuh.
Mas Arya melihat ini.
Saya kira itu.
Tujuan utamanya tentu adalah
Upaya untuk melakukan mobilisasi publik.
Atau ketika hari H pemilihan.
Karena kita tahu.
Di tengah kompetisi yang cukup ketat ini.
Meskipun ada selisih yang cukup.
Rentangnya cukup tinggi juga.
Saya kira adalah soal mobilisasi.
Siapa kandidat mana.
Yang mampu melakukan mobilisasi pemilih.
Tentu pada hari A.
Karena kalau tingkat partisipasinya menurun.
Tidak datang ke TPS.
Itu tentu merugikan suara kandidat.
Dan kalau kita ingat.
Pemilu ke pemilu.
Terutama di Pilpres.
Itu selalu mengalami penurunan.
Terakhir angka kita.
Padahal di pemilu pertama kita.
Itu tingkat partisipasi cukup tinggi.
Ini artinya digerakkan
Oleh masing-masing pendukung.
Artinya tentu perlu.
Untuk membuat orang yakin.
Membuat orang termotivasi.
Untuk datang ke TPS.
Karena kalau mereka.
Menjadi free rider semua.
Menganggap bahwa pasangan mereka akan menang.
Tentu juga akan merugikan.
Bagi pasangan tertentu.
Apalagi kita tahu juga.
Di rentang waktu tersebut.
Adalah bagi sebagian kelompok.
Melakukan libur panjang.
Ada dua kali cuti.
Nasional gitu ya.
Dan itu tentu juga.
Untuk datang ke TPS.
Sejauh ini masih ada.
Tadi kalau Mas Budi katakan.
Nggak apa-apa kok putih-putih.
Semuanya kalau memang.
Datang juga gitu.
Nah, simbol putih ini sebenarnya.
Apa sih simbol putih ke
Dan mungkin tidak.
Ini bisa ada potensi gesekan.
Ketika di TPS.
Di tengah polarisasi.
Masyarakat yang sekarang ini.
Ada gerakan-gerakan massa kayak tadi.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News segera kembali.
Anda kembali di Prime News.
Simbol putih, apakah memang ini
Maknanya apa sih?
Apakah memang ini kita berkaitan dengan
Citra politik kah atau bisa ada manfaat?
Misalnya atau apa?
Saya melihat memang ini.
Satu perebutan yang.
Perebutan simbol putih ya.
Putih itu kan simbol kesucian.
Simbol perdamaian dan.
Saya sebenarnya bahagia juga.
Ketika kita.
Melakukan simbol putih sebagai satu uniform kampanyenya.
Tapi saya yakin bahwa saya optimis bahwa pemilu kita akan berlangsung dengan baik gitu ya.
Dan kita telah melewati banyak prediksi orang yang keliru soal pemilu kita.
terutama sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Kita melewati dengan damai gitu, 2004 kita juga melewati dengan damai.
Kita juga punya pengalaman 3 kali pemilu serentak.
Pilkada serentak sejak tahun 2015, 2016, kemudian terakhir 2018 kemarin.
Hasilnya luar biasa, tidak ada protes, tidak ada mobilisasi kerusuhan dan seterusnya.
Pertama adalah publik percaya bahwa salah satu mekanisme untuk memberikan reward kepada pemimpin.
Atau menghukum pemimpin adalah melalui jalur yang demokratis, artinya pemilu.
Tingkat kepercayaan publik terhadap demokrasi kita tinggi.
Di angka 65 persenan mungkin ya, sekitar itu.
Yang kedua, publik juga.
Percaya bahwa akan ada mekanisme alamiah per 5 tahun.
Untuk mengoreksi kalau pemerintah salah.
Dan memberikan apresiasi kalau pemerintah benar.
Yang ketiga adalah publik menurut saya juga percaya bahwa penyelenggara pemilu kita.
Baik KPU, baik Bawaslu bekerja dengan benar, bekerja secara profesional.
Kita melihat misalnya dalam dua kali pemilu ini terjadi perubahan yang cukup besar.
Dari dalam sistem bagaimana KPU menyelenggarakan pemilu.
Yang banyak terlihat adalah.
Simbol putih begitu.
Tapi ketika ini nanti ada di TPS, di mana orang mencobloskan di situ, menentukan pilihan mereka di titik titik terakhir.
Tidakkah kemudian masa baik dari 0102 yang mungkin menggunakan uniform tertentu dengan semangat tertentu.
Ini bisa agak agak mengganggu mungkin pemilih yang lain atau potensi adanya gesekan atau mungkin tidak itu terjadi?
Dari sisi potensi saya kira mungkin potensinya sangat rendah.
Kenapa? Karena publik percaya bahwa pemilu itu adalah satu kegembiraan gitu ya, kegembiraan politik yang mereka nikmati ya.
Dan yang kedua adalah publik juga percaya bahwa suara ini benar-benar dijaga gitu.
Dan kita misalnya di 2014 kemarin juga ada uniform-uniform yang digunakan, misalnya baju kotak-kotak.
Atau di Jakarta kemarin putihkan TPS dan seterusnya gitu ya.
Relatif tidak ada gesekan gitu ya, tidak ada gesekan yang berarti.
Ini simbol selebrasi saja.
Simbol selebrasi saja.
Yang kedua, kita juga punya mekanisme.
Kalau orang nggak puas misalnya dengan hasil pemilihan, mereka bisa lapor ke Bawaslu.
Kalau misalnya terjadi pelanggaran atau politik uang.
Kalau mereka nggak puas terhadap rekapitulasi akhir, mereka bisa komplain ke Mahkamah Konstitusi.
Ada ruang-ruang yang disiapkan secara institusi kalau orang nggak puas terhadap proses gitu.
Oke, baik. Pak Alkota, tadi kalau Mas Budi katakan, sambil kita tunggu juga Mas Budi datang.
Nggak apa-apa sih putih-putih berdua juga nggak ada masalah.
Menjadi apa? Menjadi keberatan tidak ketika ada kubu yang lain menggunakan simbol putih juga, kira-kira gitu?
ini kalau pak alkota sudah pakai baju putih nih malam ini
Dalam pandangan kami malah bagus.
Menambah jamaah.
Kan kita mulai dari sholat subuh berjamaah.
Jadi kalau dari kubu 01 juga mau pakai putih-putih, ayo kita sholat jamaah sekalian.
Jadi penuh kan satu DPT kan kira-kira.

Nah, kami target.
Kita jagai suaranya ini di masjid.
Kita kasih tausiah dan sebagainya.
Kita bacain Quran.
Nah, kalau dari kubu 01 juga ikut sholat jamaah, ya mudah-mudahan dia malah nyoblos.
Jadi kami tidak risau dengan itu.
jadi sebenarnya tidak apa apa juga sih pak alkota
Dan kita kan ulama kan memang sudah biasa ya aksi-aksi setelah sholat Jumat.
Nama sholat Jumat itu pasti pakai gamis gini, pakai baju putih.
Setelah itu kita datang.
kita datang ke beneran hi
Kita datang ke istana.
Kita datang ke DPR.
Nah, jadi itu sudah menjadi kebiasaan kami.
Oke, tapi kalau memang tujuannya adalah menjaga suara, bukankah sebenarnya masing-masing calon
Sudah ada saksi di TPS, Pak Alkotot?
Maksudnya saksi itu kan menjaga keberlangsungan penghitungan suara di TPS.
Kalau kami menjaga suara ya di hati daripada pemilih kita.
Jadi kita terus nih konsolidasi ya sampai kita 200 orang dalam 17 hari ini ya, masing-masing 200 orang.
Kan sebenarnya satu TPS kan udah tahu kan.
Dua, dia 01 kan tahu.
Nah, kami drive supaya 02 ini yang memang taat komando ulama, nih suara ulama seperti ini.
Kalau ingin suaranya terjaga, saya katakan istilah tadi, tidak diambil setan gundul.
Tidak diambil oleh serangan fajar.
Ini mendrive pemilih 02 atau mendrive pemilih yang misalnya belum menentukan juga?
Kita terutama yang 02 ini karena kan kita memang komando ulama pemenangan Prabowo Sandi.
Prabowo Sandi kan 02.
Asal kita dapat 200, udah kita pastikan menang, itulah yang kita jagai.
Nah, ada pun yang undecided lalu melihat kok 02 bagus-bagus juga ya karena di masjid sarapan pagi yang paling enak.
Kemudian di TPS juga disediain kacang rebus, jagung rebus, singkong rebus, kopi, teh, susu.
Nah, kemudian mereka juga melihat, wah kok damai. Karena gini, inspirasi kami, reuni 212.
Kita mulai dari sholat subuh, kemudian kita apa semua itu saling apa Islam mempersilahkan.
Nggak ada yang beli. Malah orang tukang jualan aja, ya udah hari itu saya sedekahkan.
Jadi kita punya kegiatan, Mas, bahwa 02.
Ini adalah mengikuti komando ulama, jadi kita sarankan dari kemarin-kemarin juga ya.
Walaupun dari hari ini juga boleh, masih ada 15 hari, itu nabung untuk membiayai tadi.
Jadi kita tidak minta pada capres, tidak.
Nabung ya 10 ribu, 10 ribu, 150 ribu kalikan 200 kan 30 juta. Cukup untuk membiayai.
Oke, oke. Nanti saya juga akan tanyakan hal hal yang agak agak serupa seperti tadi ditanyakan ke Pak Gatot dengan Projo.
Tapi kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, sudah bergabung bersama dengan kami Mas Budi Arie Setiadi dari Projo, Ketua DPP Projo begitu ya Mas Budi ya.
Oke, tadi kita sudah banyak membahas, tadi juga Mas Budi lewat sambungan telepon sudah.
Kalau kemudian menggunakan baju putih dan lain sebagainya ini dianggap sebagai bagian dari mobilisasi massa atau bagaimana?
Mas Budi, ketika di TPS nanti?
Gini, tanggung jawab untuk memobilisasi massa pada pemilu 17 April 2019 adalah tanggung jawab seluruh pihak.
Untuk mencoblos ya?
Untuk menggunakan hak pilihnya mencoblos.
Jadi bukan hanya tim kandidat, partai politik, siapa pun, setiap warga negara yang berkesadaran terhadap nasib bangsa ini ke depan, dalam 5 tahun ke depan, harus mendorong seluruh pihak, seluruh warga negara untuk
Menggunakan hak pilihnya di TPS pada tanggal 17 April 2019.
Jadi mobilisasi itu bisa organik, bisa juga karena kesadaran bersama bahwa demokrasi ini, pemilu ini harus kita meriahkan, kita semarakan karena ada tren dan kecenderungan yang tadi, tingkat partisipasi menurun tadi.
Ini juga sangat diperlukan untuk meningkatkan kualitas demokrasi itu sendiri.
Termasuk menggunakan baju putih begitu arahan Pak Jokowi?
Ini udah pakai baju putih nih Mas Budi ya.
Ini kan pakaian kami sehari-hari.
Termasuk pakaian Pak Jokowi lebih banyak dalam berbagai kunjungan juga Pak Jokowi pakai baju putih selama 4,5 tahun. Begitu.
Bukan hal yang baru lah.
Oh, bukan hal yang baru. Oke, baik.
Mas Budi, saya ingin minta tanggapan kalau kemudian teman-teman pendukung 02 di TPS nanti misalnya ada rencana membuka dapur umum.
Tadi Pak Alkotot ada rencana sholat subuh berjamaah bareng, kemudian ke TPS.
Ada tanggapan tidak mengenai rencana-rencana kegiatan itu?
Ya kalau sholat, beribadah kan haknya umat beragama dan itu dijamin Undang-Undang Dasar 45 pasal 28.
Nggak ada masalah.
Cuman persoalannya adalah bahwa kalau sampai apa istilah tadi lebaran.
Loh, kalau Lebaran jangan di TPS dong.
Kalau kata Kiai Ma'ruf kan begitu. Gitu.
Tapi kalau berdoa, apa sholat subuh itu kan haknya setiap.
Mungkin bisa sholat subuh bareng gitu kan.
Kita juga bisa juga kita sholat subuh.
Teman-teman 01 juga sholat subuh berjamaah sama-sama.
Ini pemilu yang harus merekatkan.
Bukan memecah belah bangsa.
Tapi kalau Lebaran di TPS nggak?
Ya di TPS kan gantian dong.
Gak mungkin nyoblos bareng kan.
cuma ada dua kotak kan
Mesti gantian ngantri.
Siapa yang datang duluan dia yang menggunakan hak pilihnya duluan.
Baik, Mas Arya bagaimana?
Yang jelas polarisasi kan memang tetap ada ya saat ini. Gitu.
Di tingkat relawan juga demikian.
Semalam kita lihat ada pesan pesan yang cukup menyejukkan.
Begitu ya dari masing-masing capres.
Ini tentu ditujukan kepada relawan.
Bagaimana kemudian ini kita bisa sama sama merayakan pesta demokrasi?
Supaya tidak ada gesekan satu sama lain misalnya begitu.
Ya, saya melihat apa yang dilakukan kedua tokoh semalam itu adalah pesan yang kuat kepada pemilih.
Kepada relawan untuk membuat kondisi pemilu kita menjadi lebih damai, lebih sejuk, lebih gembira gitu ya.
Karena di tengah panjangnya masa kampanye ini hampir 8 bulan.
Gesekan, cacimaki, dan segala macam itu sudah kita rasakan semuanya.
Ada hoax yang bertebaran.
Kita butuh satu penutup.
Yang sejuk gitu ya.
Dan pesan semalam itu saya kira pesan yang kuat oleh kedua pasang untuk oke, kita punya pandangan yang berbeda.
Bagaimana menentukan arah bangsa ke depan.
Tapi kita disatukan oleh Pancasila gitu ya.
Dan itu yang menurut saya pesan yang sama.
Di awal Pak Prabowo bilang Pancasila adalah final.
Pak Jokowi juga bilang Pancasila adalah kompromi banyak agama, banyak suku gitu ya.
Saya kira itu nilai yang harus kita terus perjuangkan.
Kita hidup dalam kondisi yang beragam.
Dengan suku yang banyak.
Agama yang banyak.
Dan keberagaman itulah yang menurut saya harus menjadi kunci.
Nah, tadi menarik kalau kata Pak Alkotot.
Kalau undecided voters mungkin melihat nanti yang baik-baik dari 02 begitu ya Pak Gatot?
Ya, dari mungkin tampilannya, sarapan.
Saya nggak tahu kalau nanti dari 01 apa.
Nanti kita tanyakan juga.
Seberapa efektif atau mungkin tidak itu bisa mempengaruhi pemilih di hari pencoblosan?
Ada simbol simbol tertentu?
Ya, itu ditujukan selain untuk mobilisasi pemilih tadi.
Adalah usaha untuk membuat orang menjadi ingat.
Misalnya menggunakan pakaian kotak-kotak.
Marketing politik juga mungkin ya.
Atau mungkin dulu revolusi mental, mungkin sekarang berubah jadi revolusi putih misalnya kan.
Atau misalnya tadi dapur umum.
Menurut saya mungkin ada efektifnya gitu ya.
Karena memang sekarang orang butuh call to action.
Orang butuh dorongan yang kuat untuk datang ke TPS gitu ya.
Karena di tengah.
Kompetisi kita yang ketat ini.
Hoax yang bertebaran ini.
Mungkin orang merasa suaranya menjadi nggak penting gitu ya.
Nah, apa yang dilakukan kandidat adalah memastikan bahwa segmen-segmen yang loyal kepada mereka.
Daerah-daerah yang undecidednya masih tinggi.
Itu datang ke hari TPS.
Jadi kalau kita lihat mungkin menurut saya yang cukup tinggi orang orang yang rahasia itu.
Kalau kita lihat di beberapa hasil survei.
Pertama adalah Jawa Timur, Jawa Barat, dan DKI Jakarta.
Tiga daerah itu mungkin menurut saya juga kontestasinya akan ketat gitu ya.
Oke, baik. Pak Alkotot, 200 per TPS bagaimana menggerakkan itu nanti di hari H?
Se-Indonesia kan tujuannya tentu.
Kita program kita adalah Subuh Akbar Indonesia Putihkan TPS.
Subuh Akbar Indonesia disingkat SAI.
Kalau Anda pernah umroh atau haji.
Namanya sa'i itu nggak sekali.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nah, artinya menggerakkan itu bukan hanya di hari H.
Bahkan dari kemarin.
Kita sudah bergerak.
Kita datang ke TPS TPS.
Ya TPS-nya kan belum ada.
Tapi kan DPT kan sudah ada.
Ya kita sudah ngobrol.
Kan itu kan tetangga kan tahu.
Yang 02 kita kumpulin dulu. Kita.
Siapkan begini, begini, begini.
Supaya bagaimana tertib di hari H.
Tidak timbul gesekan.
Nah, yang paling penting sebenarnya kita bukan buka dapur umum.
Itu konsep BPN.
Tapi konsep Kopasandi adalah di hari H itu tentu bukan di dalam TPS.
Tetapi menuju TPS gitu kan.
Atau dekat dengan TPS.
Karena kan kita sudah ketemu dengan ketua KPU.
Bahwa rakyat berhak juga mengawasi.
Nah, kita 200 orang itu mengawasi.
Nah, jadi kita tidak dalam TPS, tapi dia mungkin sebelahan dengan TPS.
Kita duduk, kita berdoa, berzikir untuk keselamatan bangsa.
Siapa pun yang jadi presiden nggak ada masalah.
Yang penting betul-betul jujur.
Makanya kami tadi datang ke KPU.
Mari kita bersama-sama wujudkan pemilu yang bersih, jujur, adil, dan tanpa kecurangan.
Dan kami tidak mau dicurangi.
Makanya kami membuat cara bagaimana.
Supaya tidak bisa dicurangi.
Oke baik Mas Budi.
Kalau tadi kan apa namanya mengawasi begitu ya.
Kalau bentuk relawan dari teman-teman Projo mungkin atau Ya, kita ngomong.
Jumlah TPS kita total 809 ribu.
Tujuh ribu di luar negeri.
Ribu ada di Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Jadi rata-rata 192 ribu bagi 800 ribu.
sekitar dua ratus dua puluh ribu
225 per TPS.
Karena ini angka kan.
Jadi semua, jadi maksud saya gini.
TPS itu karena memang KPU ingin partisipasi yang lebih.
Maka jumlah TPS diperbanyak.
Supaya warga lebih mudah mengakses TPS.
Tidak mengantri terlalu lama.
Nah, ini bagusnya.
Positifnya dari pemilu kali ini.
Kami juga sudah mendata seluruh saksi-saksi kami.
Karena partai pendukung 9 menyiapkan saksi.
Berarti sudah 7,2 juta sekian.
Relawan-relawan masyarakat lainnya.
Kita juga ingin mengharapkan dan berharap pemilu ini benar-benar semua warga negara tidak terintimidasi, tidak takut untuk datang ke TPS.
Semuanya harus ke TPS.
Semuanya harus menggunakan hak pilihnya.
Karena ini haknya warga negara.
Selain juga kewajiban warga negara untuk menjaga atau menitipkan nasib kepemimpinan kita di 5 tahun ke depan.
Mas Budi akan melakukan bentuk militansi yang sama tidak dengan yang tadi?
Soal dapur umum kita juga sudah menyiapkan.
Cuma memang kita belum ada juga.
Cuman kita nggak gembar-gembor.
Nanti tunggu aja.
Karena saya yakin ide dapur umum itu adalah ide waktu Indonesia sebelum Indonesia merdeka. Ketika
Ide dapur umum itu adalah ide ketika rakyat mendukung tentara rakyat Indonesia ketika perang kemerdekaan.
Jadi akan ada juga inisiasi.
Nggak usah kita perintah itu teman-teman dari Sabang sampai Merauke.
daerah sudah membuat dapur umum
Makan. Makan gratis ya.
Akan mengawasi juga Mas Budi.
Bentuknya seperti apa?
Dapur umum yang memang tanpa komando.
Karena ini muncul dari bawah.
Dari warga, dari masyarakat, dari rakyat itu sendiri.
Munculnya ide dapur umum itu.
Karena mereka juga ingin.
Kan gini loh.
Nilai-nilai intisari bangsa ini.
Ini harus ditumbuhkan.
Kalau perlu nanti di dapur umum itu bisa makan bareng.
Jadi militansi boleh tapi sama-sama menjaga persaudaraan.
Nanti usai jeda kita akan lihat pesan-pesan perdamaian, persaudaraan.
Oleh masing-masing capres semalam.
akan kita putar lagi
Kita minta juga komitmen dari kedua pendukung ini.
Kita harus break terlebih dahulu.
Semakin menarik diskusi kita.
Karena ini kita tidak hanya membahas soal.
Bagaimana depan capres semalam.
Tapi juga kita mulai petakan.
Karena kedua pendukung tampaknya sangat euforia.
Untuk memenangkan kandidat masing-masing.
Tapi semalam kita tahu ada pesan-pesan yang cukup menarik.
Yang menjadi highlights dari debat semalam.
Adalah ketika Pak Jokowi juga mengatakan kita bersaudara.
Pak Prabowo juga demikian.
Tidak ada tali persaudaraan yang putus.
Nah, tentu harapannya adalah ini sampai kepada tingkat pendukung dan juga relawan.
Nah, ini sudah ada perwakilan sejak tadi.
Yang kita diskusi.
Pak Alkotot, bagaimana kemudian mengimplementasikan?
Pesan pesan Pak Prabowo.
Bahwa saya dan Pak Jokowi ini kan sahabat.
Bagaimana kemudian sampai tingkat bawah?
Di pemilu nanti.
Semuanya betul-betul tidak ada gesekan antar pendukung.
Meskipun dengan atribut putih-putih dan lain sebagainya.
Sampai hari pencoblosan.
Ya, oleh karena itu.
Kita memulai dengan subuh berjamaah.
Supaya tenang, adem ya.
Tidak panas gitu.
Oleh karena itu.
Ini tentu nggak gampang loh ya.
Oleh karena itu kami sudah melakukan simulasi.
berapa kali simulasi
Termasuk tadi pagi di Masjid Agung Sunda Kelapa.
Nanti hari Ahad besok tanggal 7 April.
Ini sekalian saya undang.
Seluruh pengikut ulama, pendukung Prabowo Sandi.
Di GBK tanggal 7 April besok.
Kita akan putihkan GBK.
Nah, nanti setelah itu.
Seminggu kemudian kita akan putihkan di berbagai kecamatan atau kelurahan.
Dan tanggal 17 kita putihkan di setiap TPS.
Sebelum saya ke Mas Budi.
Kita dengarkan dulu deh seperti apa semalam masing-masing capres menyampaikan closing statement mereka.
Pak Prabowo, saya ini senang naik sepeda.
Saya senang naik sepeda.
Dan sering ketika naik sepeda, rantainya putus.
Tapi percayalah kepada saya, Pak Prabowo.
Bahwa rantai persahabatan kita, rantai persahabatan saya dan Pak Prabowo.
Yakinlah tidak akan pernah putus.
Juga tali persahabatan saya Pak Ma'ruf Amin dengan Pak Prabowo dan Pak Sandiaga Uno juga.
Yakinlah, insya Allah juga tidak akan pernah putus.
Tali persahabatan, tali silaturahmi di antara kita.
Tapi saya juga yakinkan Bapak.
Saya tetap bersahabat.
Pak Ibu Mega.
Mbak Yeni semua.
Jadi kita pun tidak akan putus persaudaraan kita.
Kita berjuang untuk rakyat sama-sama.
Biarlah rakyat yang menentukan yang terbaik untuk bangsa kita.
Baik, saya ingin ke Mas Budi kalau begitu.
bagaimana kemudian pertanyaan sama dengan pak alkotot
Bagaimana mengimplementasikan pesan pesan dari Pak Jokowi ke Pak Prabowo?
Dan kita turunkan kepada para pendukung militannya Pak Jokowi di lapangan sampai dengan hari H nanti.
Supaya nggak terjadi gesekan.
Pesan yang disampaikan oleh Pak Jokowi dan Pak Prabowo ini kan sudah jelas bahwa.
Mereka juga ingin pemilu yang damai.
Karena selain arena kedaulatan rakyat, pemilu ini kan juga harus menumbuhkan proses demokratisasi yang bermartabat.
Karena demokrasi ini sudah disepakati sebagai sebuah konsensus.
Bagaimana cara melakukan sirkulasi elit dan melakukan rotasi kepemimpinan berkala secara damai dalam 5 tahun sekali.
Kita juga berharap bahwa setelah 17 April kita kembali bersatu sebagai sebuah bangsa.
Bersatu sebagai sebuah sama anak bangsa untuk memajukan bangsa ini.
Karena bangsa ini terlalu bangsa besar, nggak mungkin bangsa ini dikuasai oleh satu kelompok.
Kita harus bersama-sama.
Tantangannya besar dari luar.
Kompetisi kita juga semakin ketat.
Sehingga kita perlu persatuan, perlu kekuatan bersama, perlu kekompakan untuk sama-sama menggerakkan bangsa ini maju ke depan.
Kalau tadi Pak Gatot katakan supaya untuk tidak terjadi gesekan, ya itu tadi sholat dulu kita biar tenang dan lain sebagainya.
Kalau dari teman-teman Projo, komitmennya teman-teman relawan Pak Jokowi bagaimana?
Teman-teman Pak Jokowi juga melakukan sholat dan doa bersama.
Yang di Indonesia Timur berdoa bersama, yang
Teman-teman yang muslim juga sholat subuh berjamaah.
Menurut hemat kami jangan diartikan, jangan dicurigai kalau doa bersama itu sebagai sebuah satu hal yang mengerikan.
Orang berdoa bersama, orang mau makar bersama baru kita berbahaya.
Orang mau berdoa bersama kok dilarang gitu loh.
Nggak ada yang salah dengan doa bersama.
Apa yang salah sih orang berdoa bersama sebelum ke TPS?
Bukan sesuatu yang harus kita curigai, harus kita maknai terlalu ekstrim atau terlalu berlebihan. Yang
Yang masalah kalau mau makar bersama gitu loh.
Nah, itu baru problem. Gitu.
Tapi sepekan ini sampai dengan hari H sudah mulai ya, artinya teman-teman relawan sudah mulai mengikuti instruksi Pak Jokowi untuk pakai baju putih begitu.
Ya memang itu baju putih memang diidentikan oleh Pak Jokowi.
Termasuk dalam keseharian beliau dalam kerja maupun kunjungan kerja, kunjungan ke lapangan.
Menggunakan pakai baju putih.
Baju yang sederhana menurut hemat kami, dan kita juga banyak pendukung Pak Jokowi juga mengimplementasikan atau mengikuti gaya Pak Jokowi.
Sederhana, apa adanya, kerja keras dan tulus ikhlas untuk mengabdi pada negeri dan bangsa.
Oke, baik. Terakhir ke Mas Arya, apa yang ingin Anda simpulkan?
Ya, saya kira kita sebenarnya disatukan oleh kepentingan yang sama untuk terus memajukan Indonesia, dan meskipun pilihan politik kita berbeda-beda.
Pilihan perspektif kita tentang kebangsaan berbeda-beda.
Tapi sebaiknya kita tentu menurut saya juga harus punya komitmen yang sama juga terhadap demokrasi gitu ya.
Kita telah memilih demokrasi pasca reformasi gitu, dan komitmen kandidat untuk mempertahankan, membangun demokrasi, memberikan hak kepada siapa pun untuk mengekspresikan pilihan politiknya, mengekspresikan pendapatnya, memberikan kebebasan bagi setiap orang untuk berkumpul, bersyarikat.
Itu harus menjadi komitmen kita bersama.
Yang kedua menurut saya adalah komitmen.

Bagaimanapun kita melihat ada peningkatan misalnya terkait indeks persepsi korupsi kita gitu ya.
Tapi belum tembus angka level 40 gitu ya. Dari.
100. Tentu ujian untuk siapa pun yang terpilih, ujian untuk menurunkan angka korupsi kita dan memperbaiki kelembagaan kita dari sisi korupsi itu juga tentu menurut saya harus menjadi komitmen bersama.
Yang ketiga menurut saya adalah komitmen kebangsaan, komitmen tentang keberagaman gitu ya.
Itu juga harus menjadi prioritas kepada kedua capres gitu.
Apa yang kemudian dilakukan inisiatif dari pendukung ini bentuk apa?
Bentuk militansi di tahap tahap akhir kah?
Atau memang bentuk dukungan kepada calon mereka atau apa ya dari Mas Arya tangkap?
Saya melihat di sisa waktu yang relatif dua pekan ini, mulai terjadi apa namanya, masing-masing sudah cooling down keduanya gitu ya.
Kalau kita lihat baik pernyataan Pak Khotot maupun Mas Budi tadi sudah mulai pernyataan-pernyataan yang sebenarnya pernyataan yang menyejukkan gitu ya.
karena itu sudah menyejukkan
Baik keduanya juga khawatir juga ada pernyataan yang kontroversial, yang blunder itu justru akan merugikan kandidatnya.
Jadi orang juga akan berhati-hati betul untuk menyampaikan pernyataan.
Ini waktu yang sangat berbahaya gitu ya. Sedikit saja kesalahan itu akan justru akan mematikan gitu.
Jadi saya kira apa yang kita dengar dari kedua bapak-bapak ini menunjukkan bahwa keduanya juga sepertinya juga sangat berhati-hati betul untuk menyampaikan pernyataan-pernyataan gitu.
Kalau kemudian ada yang misalnya orang-orang pihak-pihak yang khawatir.
Ketika ada gerakan mobilisasi massa baik dari 01 dan juga 02 di TPS segala macam.
Mungkin sedikit banyak mengganggu pemilih yang lain atau merasa mungkin dalam tanda kutip diintimidasi atau apa, itu mungkin saja terjadi tidak sih, Mas Arya?
Saya melihat tentu yang lebih bagus adalah ruang publik kita harus tetap netral gitu ya.
Mungkin ada aktivitas di masjid atau aktivitas di tempat-tempat lain, tetapi tempatnya tentu harus netral dari.
Kepentingan politik praktis gitu.
Karena bagaimanapun orang tentu punya pilihan yang berbeda-beda gitu ya.
Nah, menjaga ruang publik kita tetap netral, saya kira itu juga salah satu.
itu yang penting ya menjaga ruang publik itu ya
Yang penting menurut saya.
Ruang publik itu banyak ya, sekolah, ya universitas, ya tempat pemerintahan, ya tempat peribadatan dan seterusnya gitu.
Oke, tapi memang menarik kalau kita lihat inisiatif dari masing-masing pendukung dan tentu kita berharap semuanya berjalan lancar, damai.
masing masing pendukung di satu dan juga dua sesuai dengan tps
Sesuai dengan tadi imbauan dari masing-masing capres ya.
Begitu Pak Mas Budi? Pak Alkotot?
Kalau putih-putih kan jadi sama.
Asosiasikan ya. Ini, saya sudah bilang Pak Jokowi dan Kiai Maruf Amin menang itu kehendak Allah.
Tapi memastikan Pak Jokowi dan Amin, Pak Amin banyak-banyak di TPS itu adalah usaha kita.
Oke, Bang Akoto terakhir mungkin tanggapan juga singkat.
Saya menyerukan kepada seluruh.
Pendukung Prabowo Sandi, ayo kita manfaatkan sisa waktu ini serius untuk mencapai angka 200 pendukung Prabowo Sandi per TPS untuk ikuti Subuh Akbar Indonesia.
Dan yang paling penting adalah bagi Anda tentu harus menjaga silaturahmi, tali persaudaraan meskipun berbeda pilihan.
Terima kasih banyak.
Ari, terima kasih banyak.
Mas Budi, terima kasih banyak.
mas falkota mas arya terima kasih sudah hadir di prime news
kami akan segera kembali setelah ini dengan informasi lain
tetap bersama kami
terima kasih pak